Suasana Kota Solo di hari pertama program Jateng 2 hari di rumah saja berjalan seperti biasa.
Warga masih beraktivitas, pasar-pasar tetap buka, sementara mal juga tetap buka seperti sedia kala.
Namun di masing-masing tempat disediakan posko protokol kesehatan yang mengawasi pengunjung lebih ketat.
Seperti di salah satu mal di kota Solo ini, meskipun tidak banyak pengunjung, pengunjung harus melalui screening yang lebih ketat.
Dengan pemeriksaan suhu tubuh dan antre memasuki gedung pusat perbelanjaan.
Hal yang sama juga dilakukan di pasar-pasar tradisional.
Ketua Asosiasi Pusat Pengelola Pusat Belanja Indonesia di Solo, Veronica Lahji, mengatakan,
Pengetatan PPKM dan program 2 hari di rumah saja sudah dilakukan jauh-jauh hari sejak pandemi.
Kalau untuk pengusaha retail yang ada di Kota Solo, untuk adanya PPKM dengan ditambahnya 2 hari di rumah saja.
Itu kami sebenarnya sudah sangat siap.
Karena protokol kesehatan itu sudah kita lakukan sejak awal pandemi.
Dan dengan ditambahnya adanya PPKM atau 2 hari di rumah aja, kita ada tambahan lagi posko protokol kesehatan.
Jadi kita tambahkan security kita untuk lebih mengawasi yang semua pengunjung yang masuk ke mal ataupun pusat perbelanjaan yang lainnya.
Kalau menurut saya dengan adanya protokol kesehatan.
Yang harus diterapkan itu kita sudah siap.
Tapi dengan pertambahan ekonominya, itu yang di Solo ini, itu kita kena peraturan daerah dengan anak di bawah 15 tahun.
Lansia dan ibu hamil tidak boleh masuk ke mal.
Nah, itu sangat sangat sangat membuat pengunjung kami itu turunnya hampir sampai 70%.
Petugas kepolisian terus melakukan patroli pengetatan protokol kesehatan.
Tim gabungan ini bergerak.
Keliling kota Solo menuju tempat-tempat keramaian untuk membubarkan massa yang masih bergerombol.
Sebagaimana surat edaran Pak Wali Kota di situasi PPKM jilid kedua.
Kemudian ada program 2 hari di rumah saja.
Kita dapat perintah untuk melaksanakan patroli gabungan.
TNI Polri, Satpol PP.
Di mana kita akan menyasar tempat-tempat atau
Lokasi yang dimungkinkan banyak kerumunan.
Pemerintah Kota Solo akhirnya mengikuti anjuran Jateng di rumah saja pada akhir pekan ini.
Namun kegiatan pasar dan mal tetap berjalan sesuai PPKM sebelumnya.
Yaitu tutup pada jam 19.
Sri Hartono, Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.